Di hadapan peserta coaching klinik, Mesut Ozil sempat mempertontonkan keahliannya memainkan si kulit bundar.
Ozil datang ke Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta ditemani oleh Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Peserta coaching klinik bersama Mesut Ozil ini diikuti oleh puluhan anak-anak dari sejumlah sekolah dan yayasan di Jakarta.
Meski tidak turun langsung memberikan pelatihan, namun Ozil sempat memberikan saran dan wejangan pada para peserta coaching klinik.
Pengalaman saya sekali seumur hidup bisa ketemu Mesut Ozil secara langsung, melihat secara langsung, dikasih apa, dikasih ilmu atau apa sama dia sih, itu menurut saya luar biasa.
Kecewa sih ada rasa kecewa karena kirain saya impiin benar-benar dilatih langsung dengan Mesut Ozil, tapi ternyata dia cuma kasih saran doang dan kasih tips buat jadi pemain sepak bola yang baik dan profesional.
Tapi udah cukup senang ya dengan gitu doang ya?
Ya, alhamdulillah sudah cukup senang.
Di sepanjang karirnya di sepak bola, Ozil pernah meraih gelar juara Piala Dunia di tahun 2014 bersama Jerman.
Di level klub, sejumlah piala juga menjadi koleksi Ozil saat bergabung bersama Real Madrid dan Arsenal.